Usai mengalami kekalahan dengan Arema Cronus dalam laga uji coba akhir pekan kemarin,
Tim asal ibu kota Persija Jakarta terus berbenah.
Menjelang bergulirnya kompetisi Indonesia Soccer Championship 2016.
Tim berjuluk Macan Kemayoran ini melakukan evaluasi di segala lini.
Dan akan kembali melakukan uji coba melawan Madura United.
Tim Macan Kemayoran Persija Jakarta makin intensif dalam menyiapkan diri.
Untuk ajang kompetisi Indonesian Soccer Championship ISC 2016.
Yang akan berlangsung akhir April mendatang.
Setelah ditantang dan dikandaskan oleh tim Arema Sabtu sore lalu.
Tim asal ibu kota ini akan kembali melakukan laga uji coba.
Kali ini akan melawan tim asal Pulau Garam, Madura United.
Di Stadion Kanjuruhan Malang, Selasa sore.
Ditemui usai melatih tim Persija di lapangan Asifa Kota Malang.
Pelatih kepala Persija Paulo Camara mengatakan,
Agenda uji coba ini bertujuan untuk melihat kekurangan anak asuhnya setelah dikandaskan Arema.
Selain itu, tim pelatih juga ingin melihat penerapan taktik.
Dan strategi yang telah diberikan selama training center.
Still grow up the Persija. Tim Persija saat ini tidak bisa mengandalkan sosok Bambang Pamungkas lantaran cedera.
Namun, jika Bambang Pamungkas bisa kembali bergabung
Dengan tim, hal itu akan sangat membantu kerja tim.
Dalam laga perdana kompetisi Indonesia Soccer Championship mendatang,
Persija akan menantang tim Persipura Jayapura.
Setelah mengakuisisi Persiram Raja
PSTNI dengan skuad mudanya siap menghadapi kompetisi sepak bola terakbar dan terbesar di Indonesia.
Setelah berpisah dengan PSMS Medan.
PSNI akhirnya resmi mengakuisisi Persiram Raja Ampat.
Walaupun mengambil alih klub asal Papua.
Namun PSTNI memilih untuk menjadikan Stadion Siliwangi Bandung sebagai markas mereka.
Bermaterikan sebagian besar prajurit TNI.
Tim racikan pelatih Edward Chong ini percaya diri.
Bisa memberikan kejutan di ajang Soccer Indonesia Soccer Championship.
Kekuatan PSNI terletak pada stamina para pemain mereka.
Yang sebagian besar masih muda dan berusia antara 19 hingga 25 tahun.
Kapten tim Legimin Raharjo menjadi pemain paling senior.
Usia 33 tahun.
Walau tidak diperkuat oleh pemain asing.
Namun klub berjuluk Timnas Loreng ini yakin bisa bersaing dengan klub-klub lain peserta ISC.
Kalau persiapan mungkin kita udah maksimal.
Di antara tim-tim lain mungkin PSTNI lebih lama persiapannya.
Karena udah hampir satu tahun juga, cuman.
Sekarang ada beberapa tambahan pemain baru dan pelatih baru.
Ya, tim ini semakin bagus.
Apalagi dengan usia pemain yang muda-muda.
Punya motivasi yang tentu saja lebih bagus.